Saudara, seorang pedagang melakukan pungutan liar terhadap rombongan wisatawan di area kebun teh di Subang, Jawa Barat.
Pria itu menarik tarif Rp100.000 untuk tikar yang disewakan kepada wisatawan.
Video amatir memperlihatkan saat rombongan wisatawan asal Karawang diminta seorang pedagang membayar tarif Rp100.000.
Untuk tiga tikar yang dipakai bersantai di kebun teh Desa Curug Rendeng, Subang, Jawa Barat. Hati-hati.
Pria itu mendatangi rombongan wisatawan ini usai mereka beristirahat selama 1 jam di area kebun teh ini.
Wisatawan mengaku tak mengetahui jika tikar yang digunakan harus disewa dengan tarif 30.000 per tikar.
Usai viral, polisi dan Satpol PP mendatangi pedagang yang melakukan pungutan liar dengan modus sewa tikar.
Kepada petugas, pedagang tersebut mengaku dirinya biasa menyewakan tikar kepada wisatawan dengan harga Rp30.000 per tikar.
Dirinya pun meminta maaf atas perbuatan yang tak memberitahu terlebih dahulu kepada wisatawan terkait pungutan sewa tikar.
Pedagang tersebut kemudian dibawa ke Polsek Calancagak untuk membuat surat pernyataan tak lagi mengulangi.
Segitu sama uang kebersihan terus terang. Sebelumnya ada ini satu tikar 30.000 ini, Pak. Ah, enggak, kalau ditawarin segitu, Pak, ada penawaran kan.
Kalau 30 kasih 25 ya udah aja.